Kamu duluan aja.
Saya kan tadi bilang kamu yang duluan.
Besok aku ada seminar di Bandung.
Dan besok siang aku berangkatnya.
3 hari akan di sana.
Gak boleh cerai.
Gue harus pertahanin rumah tangga gue sama Nino.
Mudah-mudahan dengan bunga ini.
Karena kemarin gue bener-bener cemburu sama.

Tahu kenapa gue bisa jealous banget.
Cuman.
Ya, gue kan manusia biasa.
Gue juga punya perasaan.
Pokoknya ke depannya.
Gue nggak boleh nunjukin kecemburuan gue depan Michi.
Gue gak mau Michi gak nyaman sama gue.
Makasih ya, Sus.
makasih ya sutan
Sama-sama. Aduh.
makasih ya sutan
Kamu ngapain di sini?
Ini saya tadi habis tebus obat papa saya.
Kalau kamu ngapain di sini?
Aku praktek di sini, jadi spesialis anak.
Kamu praktek di sini?
Gak nyangka ya, kita ketemu lagi.
Tapi nomor kamu kok nggak terdaftar ya?
Oh boleh dong, sini nggak apa-apa. Nomor telepon.
Salah. Pasti Angga sengaja deh nih. Ini.
Ini salah nomornya nih. Aku benerin ya.
Oh iya, pantesan nggak terdaftar.
Ya, bentar ya.
Nih, udah aku benerin nomornya. Dijamin bener.
Soalnya Wook Min Lee ini salah satu penulis favorit saya.
Aku juga suka banget loh baca novel ini.
Jadi, kamu udah baca nih novel?
Ya, udah dari minggu lalu sih.
Kali ya. Gue minta saran sama dia. Ya. Kita akan mengadakan seminar di Bandung.
Dari Universitas Pelita Nusa.
Akan ada 5 dosen perwakilan.
Yaitu dari jurusan manajemen bisnis.
Lalu saya sendiri.
Dan yang terakhir ada Bu Andin.
Seminar akan dilaksanakan selama 3 hari.
Bapak dan Ibu.
Tolong persiapkan diri ya.
Semua akomodasi sudah dibiayai.
Berarti aku harus ninggalin Mas Al.
Dan Rena selama 3 hari.
Ini ada beberapa pilihan paketnya, Pak.
Kalau menurut saya.
Letaknya dekat dengan alam.
Terus fasilitas dan pelayanannya juga yang terbaik, Pak.
Lokasinya cukup jauh, Pak.
Bye.
Tapi kamu harus pastikan.
Semuanya, fasilitasnya itu pasti yang terbaik ya.
Kalau gitu saya permisi.
Dalam 3 hari ke depan.
Saya mau kamu handle semua urusan kantor ya.
Nanti saya akan sesuaikan semuanya.
Ada lagi, Pak?
Yaudah kalau gitu saya permisi, Pak.
Kalau udah gue siapin semua.
Elsa.
anda mau freedom dareka ingat
s bereu kiat
yang suda keinginan ibu
Kalau mama sih cuma bisa doain kamu.
Doain yang terbaik buat kamu.
Ya, kalau memang itu keputusan kamu ya, mudah-mudahan itu yang terbaik.
Makasih, Ma.
siapa itu pak
Ya, nggak tahu, Ma.
Biar aku yang buka.
Anda benar-benar tidak mengenal saya.
Saya Mateo yang sudah Bapak bebaskan.
Anda yang sudah nusuk saya.
Tahu dari mana rumah saya?
Pak, kok kayaknya Nino ngomongnya kencang ya? Ada apa ya?
Iya ya, Ma.
Saya pernah mengikuti Pak Rafael, Pak.
Untuk menjemput Pak Nino di sini.
Jadi saya tahu rumah Pak Nino di sini.
Jadi saya ke sini.
Ingin bicara sama Bapak.
Soal kejadian waktu itu.
Saya mau berterima kasih.
Bapak sudah narik laporannya.
Karena saya sudah bebas.
Nino, ini ada apa sih sebenarnya?
siapa dia pak

Bu, saya ke sini untuk minta maaf.
Saya ingin menyampaikan.
Waktu itu menyuruh saya untuk menusuk.
Ban mobil Pak Rafael.
Supaya Pak Rafael nggak bisa berangkat.
Kejadian penusukan Pak Nino itu murni kesalahan saya, Pak.
Saya bertindak di luar batas.
Itu saja yang saya sampaikan.
Gua ke sini cuma mau update mengenai kasusnya Roy.
Karena sampai sekarang penyelidikan gue sama Michi masih terhambat.
Belum membuahkan hasil sama sekali.
Udah lo sama Michi stop dulu.
Biar gue yang ambil alih.
Gue juga mau nanya mengenai anaknya Andin.
Lo udah nanya ke Andin?
Atau mungkin udah cari bukti.
Gue gak mau ngebahas itu dulu ya.
Lo punya hak untuk ngebahas itu.

gue bisa simpan stand up ke masjid secara secara mudah sendiri
Om.
Perhatian dari Michi. Ya oke lah.
kita to tanya agak encima
Cuman gue tahu dari dulu.
Dulu tuh Michi suka sama lo.
Bukan waktu yang sebentar.
8 tahun, bayangin.
Sampai momen ketika gue bisa ikhlas.
Akan kepergian istri gue.
Dan kembali ada celah di hati gue.
Gue berusaha suka sama dia.
Masih ada jarak antara gua sama Michi.
Dia selalu tolak gue.
Kadang gue bertanya sama diri gue sendiri.
Apa gue gak pantas untuk Michi?
Kalau lo sehari gak ketemu dia gimana?
Muka dia gimana?
Lo biasa-biasa aja.
Ya lo kejar lagi lah.
Lo tau kan gue ini pebisnis bukan psikolog.
Dari awal lu datang ke sini cuma mau surat ini kan sama gue.
Lo ngomongin masalah penyelidikan Roy itu cuma opening doang kan?
Basa-basi doang sama gue kan?
Lo udah seperti abang gue sendiri kan?
Kalau gitu gue ajak balik dulu deh.
Saya lagi di jalan menjemput kamu ya.
Pasti mau ngajakin aku dinner ya.
Karena pernikahan kita yang udah 5 bulan.
Tapi aku rasa kita mendingan pulang aja deh, Mas.
Takutnya nanti ada huru hara lagi.
Soalnya udah berapa bulan akhir ini.
Setiap kita anniversary ada aja.
Kamu bisa gak usah banyak ngomong gak?
Pokoknya sekarang kamu siap-siap.
Tunggu di lobi.
Oke.
Kejadian penusukan Pak Nino.
Itu murni kesalahan saya, Pak.
Saya bertindak di luar batas.
Itu saja yang saya sampaikan.
Berarti Elsa memang gak nyuruh Mateo.
Untuk nyelakain aku.
Aku juga gak bilang ke Elsa.
Kalau aku akan pergi.
Elsa mikirnya kalau aku pergi.
Kamu masih kepikiran sama kata-kata.
Preman tadi, no.
Aku sempat kepikiran kalau.
Reaksi aku mungkin terlalu berlebihan.
Mungkin selama ini aku masih bisa.
Lebih sabar lagi.
Menilai jadi tidak.
Secepat itu ngambil keputusan.
Apa pun itu, tolong kamu pertimbangkan.
Sebelum segalanya terlambat, Noh.
Kamu yang membuat keputusan.
Papa sama mama gak ikut campur.
Sebaiknya kamu banyak istirahat.
Jangan terlalu banyak pikiran ya.
Mama gak mau.
Kalau sampai kamu sakit.
Kamu duluan aja. Saya kan.
Dia bilang kamu.
Iya, harus lah, Mas.
Kan aku yang udah dipilih.
Udah gak ada gunanya.
Andin udah keburu ikut seminar sama orang kampusnya.
Kalau gue suruh batalin.
Nanti Andin kena sanksi dari kampus.
Mas, kamu kok malah diem?
Mas Al kenapa sih?
Hari ini sikapnya aneh banget.
Kayak ada sesuatu.
Saya ke sini untuk minta maaf.
Sekaligus saya ingin menyampaikan.
Bahwa Bu Elsa waktu itu menyuruh saya.
Untuk menusuk ban mobil Pak Rafael.
Lebih baik aku ketemu langsung aja.
Sekarang jangan sampai telat.
Iya, kamu mau ke mana sayang?
Aku mau keluar dulu cari angin.
Gak jauh kok, paling aku jalan-jalan ke minimarket.
Deket kok, sebentar dong.
Aku.
Suntuk mah kalau di kamar terus.
Yaudah aku jalan dulu ya, Ma.
Ya udahlah, Pak, gak apa-apa.
Biarin aja mungkin dia.
Mau cari udara segar, udah gak apa-apa. Mana sih, kok lama banget? Elsa.
Mau pergi, mau ke mana dia?
Aku ikutin aja.

Ngapain ke bank?
bersama main kebang
Harusnya gue besok liburan sama Andin.
Gue udah suruh Feli untuk urus semuanya.
Semuanya udah siap.
Mending gue batalin aja liburan itu deh.
Liburan kan bisa kapan aja.
Andin ada seminar.
Dan itu lebih penting.
Saya mau kamu batalkan semua liburan saya besok ya.
Tapi semua udah saya booking, Pak.
Semuanya juga udah dibayar.
Saya nggak jadi liburan.
Jadi batalin semuanya.
Kebijakannya nggak bisa di refund.
Yang penting kamu batalin.
Sama-sama.
Gue udah lakuin yang lo suruh.
Iya, ini saya udah di bank.
Saya mau transfer.
Tolong transfer 100 juta ke rekening Bapak Mateo.
Sama ini ya sekalian.
Ibu Karina Larasati.
Baik, akan kami proses.
Jadi kamu masih berhubungan?
dengan bapak mateo
Jangan-jangan tadi Mateo ke rumah.
Itu karena kamu yang suruh.
Sayang, kamu tenang dulu ya.
Jangan asal nuduh ya.
Semua bukti ada di sini.
Hidup tanpa Nino.
Gue harus cari cara supaya gue gak.
Gue udah gak mau urusan sama lo.
Saya butuh bantuan kamu.
Ada imbalannya kok.
Dan tolong yakinkan Nino.
Kalau saya tidak bersalah dalam peristiwa penusukan itu.

gue nggak mau gue udah bilang nggak mau

Saya akan kasih 200 juta.
Kamu butuh uang kan?
Kemarin-kemarin lu nawarin 5 juta.
Itu kan buat ralat aduan kamu ke polisi.

Sekarang kamu udah bebas.
Juta, oke?
Ya udah, mana alamatnya?
Jalan Asoka.
Kafling nomor 8.
Sekarang kamu ke sana dan temui Nino.
Oke. Oke, gue berangkat sekarang.
Enggak, Nino nggak boleh tahu.
Kalau gue yang suruh Mateo ke rumahnya.
Bukan gitu, sayang.
Elsa.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kenapa kamu transfer uang ke mama?
Kamu pinjam uang sama orang tua aku?
Waktu itu aku.
Aku minjem uang mama kamu.
Buat bayar rumah sakit.
Pengobatan papa.
waktu itu kamu kan kan lagi sakit

Masuk rumah sakit. Waktu itu juga kamu kan lagi sakit.
Masuk rumah sakit, aku gak enak minta sama kamu.
Aku harus gimana?
Kita akan tahu.
apa yang kamu lakukan
Maaf Pak, aku ganggu, aku telepon.
Aku hanya pengen tahu, Pak.
Apa betul waktu papa dirawat di rumah sakit?
Saat papa kecelakaan dulu.
Papa benar benar kekurangan biaya untuk pengobatan.
Alhamdulillah enggak sih, No.
Semua biaya di cover sama Al.
Makasih ya, Pak.
Aku bisa jelasin ya.
Sekarang kamu jawab dengan jujur, Elsa.
Ngapain kamu transfer ke mama?
Kenapa kamu transfer ke mama?
Aku transfer buat Mateo. Mateo.
Lagi, Mateo lagi, Mateo lagi. Kamu tahu, tadi Mateo datang ke rumah. Dia bilang apa?
Kamu itu sama sekali tidak bersalah.
Keadaan. Aku berpikir kalau aku sudah bertindak berlebihan sama kamu.
Tapi sampai sini.
Aku udah berusaha semaksimal mungkin untuk mempertahankan rumah tangga ini.
Tidak bisa dilanjutkan lagi, Elsa.
Nino, tolong kasih aku kesempatan sekali lagi, Nino.
Aku mempertahankan rumah tangga kita dengan cara seperti ini.
Menghancurkannya, Elsa.
ibu sendiri itu